Seorang anak pejabat Kejaksaan Negeri Timor Tengah Utara, Nusa Tenggara Timur diculik.
Pelakunya adalah tersangka dugaan korupsi dana desa yang sedang ditangani sang ayah.
Pelaku pun berhasil ditangkap dan nyaris dihakimi keluarga korban di kantor polisi.
Kemarahan keluarga Richard Mantolas tak terbendung lagi saat PK.
Salah satu tersangka penculikan Richard turun dari mobil taktis saat Brimob Polda NTT.
Di halaman Mako Polres Kupang Kota.
Perempuan ini diduga menjadi otak penculikan Richard.
Korban adalah anak pertama seorang kepala seksi pidana khusus Kejaksaan Negeri Timor Tengah Utara.
Korban diculik orang suruhan tersangka PK.
Senin pagi kemarin saat korban bersama asisten rumah tangganya tengah berbelanja jajanan di sebuah kios dekat rumah.
tiga puluh jam lebih setelah diculik
Akhirnya korban berhasil ditemukan polisi di sebuah desa di wilayah Kabupaten.
Malaka, kurang lebih 300 km dari Kupang.
Sementara tersangka PK dikenal oleh ayah korban sebagai tersangka dugaan korupsi dana desa yang sedang ditanganinya.
Tersangka PK yang merupakan kontraktor diketahui meminta bantuan CN.
Seorang preman asal Kabupaten Timor Tengah Utara, untuk menculik korban.
Diduga tersangka marah setelah penetapan status tersangka dugaan korupsi dana desa sebesar 400 juta rupiah.
Saat mengerjakan proyek jalan desa sepanjang 1,4 km.
Berdasarkan hasil pengembangan dari keterangan saksi-saksi.
Tim Polda dengan tim Polres Kota.
Bergabung, bersinergi, membagi tugas.
Hasil pengembangan itu secara bersama-sama kita sentuh dengan mengutamakan keselamatan anak.
Sebagaimana tadi saya sampaikan, keselamatan anak paling utama dibandingkan dengan penangkapan pelaku.
Ketika anak sudah yakin selamat, sudah dipegang oleh petugas.
Baru kita melakukan penangkapan.
Terakhir kita tangkap di batas kota tadi sore.
Tersangka PK ditangkap di kawasan Kabupaten Timor.
Tengah Utara, sementara tersangka CN ditangkap di kawasan Bimoku, Kota Kupang.
Satu unit mobil rental minibus berwarna putih yang digunakan untuk menculik korban juga diamankan polisi.
Hingga saat ini polisi masih terus mendalami motif para tersangka melakukan penculikan.
Polisi pun masih terus mengembangkan kasus ini untuk mendapatkan tersangka lainnya.
Sedangkan korban dikembalikan ke orang tuanya dan akan mendapatkan pendampingan untuk menyembuhkan guncangan psikologisnya.